Sebuah pesta pernikahan yang diselenggarakan di Provinsi Ninive, Irak berubah menjadi petaka.
Api berkobar melalap aula pernikahan, 100 lebih orang tewas.
Lebih dari 100 orang tewas dan 150 orang lainnya terluka.
Akibat kebakaran yang terjadi pada pesta pernikahan di distrik Hamdania, Provinsi Nineveh, Irak, Selasa malam waktu setempat.
Belum ada informasi resmi terkait penyebab kebakaran.
Namun menurut laporan media pemerintah setempat,
Titik api muncul setelah kembang api dinyalakan di dalam ruangan pesta pernikahan tersebut.
Petugas pemadam dikerahkan untuk memadamkan kobaran api.
Namun api sulit dikendalikan dan cepat membesar karena banyaknya material mudah terbakar.
Pejabat pertahanan sipil yang dikutip oleh kantor berita Irak.
Menjelaskan eksterior aula pernikahan didekorasi material yang mudah terbakar.
Dan dilarang untuk digunakan di negara tersebut.
Pejabat Irak menyatakan korban yang terluka telah dilarikan ke rumah sakit di Nineveh dan Kurdistan.
Perdana Menteri Irak Mohammed Shia al-Sudani juga memerintahkan pengerahan pasukan untuk membantu para korban.
Pasca kebakaran, hanya logam dan puing-puing hangus yang tersisa.
Seorang tamu mengklaim pasangan pengantin berhasil selamat dari musibah kebakaran itu.